Calon Wakil Presiden Ma'ruf Amin menilai belusukan ke basis-basis pesantren Nahdlatul Ulama adalah cara yang cukup efektif untuk menaikkan elektabilitas pasangan Jokowi Ma'ruf.
Seperti apa sih belusukan Ma'ruf Amin? Simak liputan produser lapangan CNN Indonesia Abdurrahim yang mengikuti belusukan tersebut.
simak lebutan produser lapangan cnn indonesia abdur rahim yang mengikuti belusukan tersebut
Saya akan mengikuti kegiatan safari politik dari calon wakil presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin nomor urut 01.
Nah, ini sudah siap-siap. Assalamualaikum, Abah.
Ini jadwal kegiatan hari ini apa nih, Bah?
Hari ini saya mau ke Tangerang, ke Teluk Naga.
Meneruskan anu kemarin, sehari kemarin, yaitu Banten Bersatu.
Menyatu di nomor satu.
Seperti inilah rutinitas harian agenda safari politik calon wakil presiden nomor urut 01 Ma'ruf Amin.
Tak berbeda dengan hari-hari lainnya, kali ini tim kampanye memulai perjalanan dari rumah tinggal di Jalan Situbondo menuju lokasi safari politik.
Selama perjalanan, tim kepolisian mengawasi iring-iringan dengan ketat, termasuk membuka jalan bagi rombongan cawapres.
Supaya sampai di lokasi tepat waktu.
Warga yang baru pertama kali melihat dan bertemu langsung dengan calon wakil presiden terlihat senang.
Mereka berebutan untuk bisa bersalaman serta bersuah foto.
Memang warga tampaknya cukup antusias untuk bertemu dengan calon wakil presiden Indonesia nomor urut 01 Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dan memang ini juga merupakan momen favorit bagi Kiai Haji Maruf Amin dalam setiap kunjungannya.
Ke berbagai daerah di Indonesia dalam setiap safari politik.
Dalam satu hari, biasanya Ma'ruf Amin berkampanye ke beberapa tempat.
Dimulai dari pagi hingga malam hari, menempuh ratusan kilometer perjalanan darat.
Hal tersebut cukup menguras pikiran dan tenaga.
Namun, Ma'ruf mengaku kuat menjalaninya.
Suka dukanya nih Bah menjalani safari politik ini keluar kota, baik dalam kota maupun luar kota ini apa Bah?
Ya, pertama tentu menyenangkan karena bertemu umat.
Cuman capek, melelahkan.
Tapi kan lelah tapi senang.
Karena itu saya sehat.
Tapi tetap kuat ya Pak ya?
Insya Allah kuat, saya sehat.
Agar tetap bugar dalam menjalani kampanye, Ma'ruf mengaku selalu rajin berolahraga.
Meski sudah berusia 75 tahun, ia mengaku.
Selalu ada cara untuk tetap bugar.
Sekarang masih suka olahraga nggak sih, Bah? Itu benar nggak sih, Bah?
Waduh, sekarang ini sudah.
Anunya itu olahraganya itu paling jalan kaki, naik sepeda pasif.
Yang sepedanya nggak bergerak.
Itu saja sekarang olahraganya dulu.
Jalan kaki ke Senayan. Nah, ke waktu muda masih main bola, badminton.
Makanya bisa kuat kayak sekarang ya, Bah?
Dengan seringnya belusukan, Maruf Amin optimis dapat menang pada Pilpres mendatang.
Terutama di daerah-daerah yang bukan basis bagi Jokowi pada Pilpres 2014 lalu.
Seperti Banten dan Jawa Barat.
Evaluasi dari kemarin yang
Bahkan kalau di Jawa Barat bisa di atas.
Ketua Majelis Ulama Indonesia dan mantan Rais Am PBNU ini menilai.
Safari ke pesantren dan Nahdlatul Ulama adalah cara yang tepat dan efektif.
Untuk menaikkan elektabilitas.
Pasangan Jokowi Ma'ruf.
Abdurrahim, Robin Kitt, Jawa Barat.